Habis, Pak. Habis itu tuh, Pak, ke dalam kerok semua ini, Pak.
Oni, warga desa Sumber Urip, Pebayuran, Bekasi, Jawa Barat.
Hanya bisa menangis meratapi rumahnya hilang disapu banjir.
Akibat jebolnya tanggul Sungai Citarum Sabtu malam lalu.
Selain Oni, puluhan warga desa Sumber Urip lainnya juga mengalami nasib yang sama.
Rabu pagi mereka kembali dari pengungsian mendapati rumahnya telah porak-poranda.
Bahkan sebagian hilang tanpa puing bangunan yang tersisa.
Warga mengatakan lebih dari 20 rumah rusak parah. Iya.
Sementara itu pemerintah Provinsi Jawa Barat bersama Kapolri meninjau lokasi tanggul yang jebol.
Pemprov Jabar mengklaim telah melakukan langkah antisipasi banjir susulan dengan membuat tanggul.
Akan segera kita perbaiki dengan metode.
Biasanya kalau jebolnya kecil dengan karung pasir.
tapi sekarang ini kita bisa membuat tanggul yang kecil

Begini ini nggak memadai.
Ada level 2 untuk emergency namanya geotekstil ya Pak.
Yang geobag geotekstil itu akan dikerjakan sore sampai malam ini.
Mudah-mudahan secepatnya bisa beres.
Kemudian jangka menengahnya tentu penguatan secara permanen.
Para korban banjir kini mengungsi di tenda pengungsian mandiri maupun pengungsian yang disediakan pemerintah.
Dedy Beben, Bekasi.